Peringatan 12 tahun bencana gempa dan tsunami Aceh,
Ratusan orang melakukan ziarah ke kuburan massal tsunami yang berada di Banda Aceh.
Warga tidak kuasa menahan kesedihan dan larut dalam tangis saat berdoa di kuburan massal.
Ziarah makam ini merupakan rutinitas tahunan masyarakat.
Untuk memperingati bencana gempa bumi dan tsunami yang meluluhlantahkan Aceh pada 26 Desember 2004 lalu.
Di kuburan massal ini terdapat sedikitnya 14.264 jasad korban tsunami.
Selain masyarakat, ziarah makam ini juga dihadiri pejabat setempat, tokoh Aceh, serta ulama setempat.
Selain berziarah, sebagian masyarakat Aceh memperingati bencana itu dengan berzikir dan berdoa bersama.
Banyak di antaranya menangis karena mengenang tragedi tersebut yang memakan korban jiwa lebih dari 160 ribu orang.
Masyarakat Banda Aceh memperingati 12 tahun bencana tsunami yang melanda kawasan itu pada akhir Desember 2004.
Warga yang terdiri dari anak-anak hingga orang dewasa larut dalam doa dan zikir bersama.
Setelah 12 tahun berlalu, umumnya masyarakat Aceh yang menjadi korban tsunami telah bangkit kembali.
salah satunya zahra tilainyah dua puluh tiga tahun

Terjadi, Zahra masih duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar.
Orang tua dan saudara-saudaranya meninggal, namun ia selamat dan terus berjuang melanjutkan sekolah hingga berhasil lulus.
Zahra pun menceritakan kisahnya saat tsunami 12 tahun lalu.
Saat kejadian 12 tahun yang lalu itu, saya kebetulan lagi tidak ada di Lepu.
Saya berada di Ajun, di Banda Aceh.
Cuman kalau langsung terkena dengan air tsunami tidak.
Karena saya cepat melihat, akhirnya langsung menyelamatkan diri.
Jadi seolah-olah berkejaran dengan ombak lah.
Ombak di depan mata, tapi saya sempat lari untuk menyelamatkan diri ke lantai 2.
Musibah tsunami tersebut, orang tua saya meninggal, mama dan kakak yang terakhir.
Nah, sementara keluarga dari sebelah mama dan sebelah ayah itu semuanya pada meninggal semua.
Puncak peringatan 12 tahun tsunami ini akan digelar Senin 26 Desember.
Selain zikir dan doa, masyarakat Aceh akan berziarah ke kuburan-kuburan masal.
Tempat ribuan korban disemayamkan.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.